Makanan kesukaan Gus Dur itu disajikan oleh perkumpulan Boen Hian Tong di Kelenteng Rasa Dharma, Semarang, Sabtu siang.
Menurut Ketua Perkumpulan Boen Hiang Tong, Harjanto Halim, sajian khusus itu untuk menghormati jasa Gus Dur bagi umat Tionghoa.
Khususnya pemeluk Konghucu yang sejak Gus Dur menjabat presiden mendapatkan kemudahan beribadah.
Harjanto Halim menjelaskan, sajian untuk Imlek biasanya berupa daging babi untuk mewakili hewan darat, ikan untuk hewan air, dan ayam untuk hewan udara.
Karena Gus Dur Muslim, semula daging babi hendak diganti dengan daging sapi. Tapi akhirnya disepakati diganti dengan daging kambing.
Akhirnya muncul daging kambing dan akhirnya kami sepakat mengganti daging babi menjadi daging kambing.
Jadi sejak ada sincinya atau papan arwahnya Gus Dur, sajian di meja altar.
Menjadi ikan, ayam, dan kambing.
Selain itu, masih ada lagi makanan kesukaan Gus Dur yang disuguhkan.
Yakni tempe mendoan, kopi hitam, dan sambal kecombrang.
Menurut pengunjung kelenteng, jasa Gus Dur bagi kebinekaan tidak boleh dilupakan.
Gus Dur pembela kaum minoritas karena kebetulan saya adalah orang Tionghoa, beragama Konghucu.
Tapi saya memang tetap Indonesia.
Tentu membawa banyak perubahan untuk kultur dan budaya di Indonesia, di mana orang jadi lebih menghargai orang lain.
Terlepas dari agama, ras, dan kepercayaan.
Selain saat Imlek, anggota perkumpulan Boen Hiantong Semarang juga menyantap menu kikil dari Jombang saat Haul Gus Dur.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.